Wakil Ketua DPR Fadli Zon membenarkan bahwa foto data sebuah rumah yang diketahui menunggak listrik adalah rumahnya.
Fadlizon mempertanyakan mengapa data pelanggan PLN bisa tersebar.
Fadli juga menegaskan telah membayar tunggakan listrik tersebut.
Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengaku tunggakan pembayaran listrik rumahnya di kawasan Cimanggis, Depok.
Namun Fadli mengatakan sudah tidak pernah menempati rumah tersebut karena telah dijadikan rumah kreatif sejak tahun 2017.
Kini tunggakan pembayaran listrik yang mencapai Rp4.600.000 tersebut telah dilunasi.
Meski telah lunas, Fadli merasa heran data pelanggan listrik PLN bisa tersebar di media sosial. Jadi sudah dibayar, sudah selesai. Cuma yang saya heran itu bagaimana kalau tunggakan.